Sapi 20 ekor teh bukan kerjaan anu gampang, Rip. Berat. Coba ibu kamu saja.
Ngarawat anak satu nggak bisa keurus, ya kan? Pak Pur, selamat sore.
Selamat sore, Nang. Bagaimana sapinya? Sudah ada yang jadi inseminasinya?
Biasanya si Nanang itu kan sudah ada di depan kandang.
Jam segini. Panggil atuh, Jang. Bisa telat nanti kita ke pabrik.
Tuh si Nanang tuh. Nang, cepet atuh Nang. Udah siang ini. Ayo Nang.
kalau satu telat
Lainnya akan telat. Dan kerja kita pun selesainya akan telat, Nang.
Eh, Nang, yang ke pabrik itu kita berdua, tahu gak? Bukan kamu.
Nanti disangkanya petugas KUD yang sering terlambat. Padahal kamu yang bangunnya siang.
Udah cepet-cepet ah.
Soalnya saya teh repot. Kerja sosok kemari teh saya sendirian.
Memangnya si Subur ke mana?
Kan ke Jawa. Anaknya yang lelaki mau dihitanin.
Minggu ini nih sekarang.
Ada apa sih? Kok pagi ini mobil KUD berisik terus, klaksonan terus?
Maaf, Pak Mansur.
Ini soalnya si Nanang pagi ini telat bangun.
Jadi ketika kita datang dia belum siap.
Karena kita takut terlambat sampai di pabrik, terpaksa si Ujang pijit-pijit klakson terus.
Supaya si Nanang rada cepetan.
Kamu kenapa, Nang, pagi ini pakai terlambat?
Gara-gara nonton golek semalam di rumahnya Pak Dokter. Iya.
Kenapa? Ada yang aneh?
Susunya hari ini encer sekali.
Sapi saya kan sehat semuanya.
Dan sudah terkenal kalau susu keluaran kandangnya Pak Mansur teh paling kental.
Iya, itu betul.
Coba lihat ukurannya.
Kamu jangan mungkir, Nam.
Saya sudah 20 tahun bergaul sama sapi.
Dan susu. Orang tidak bakal percaya kamu bikin
Macam-macam kek. Kenapa kamu campur susu
Ini dengan air. Ini mah jelas campurannya.
Jawab, jangan melongo.
Iya, Gan. Kenapa? Hah? Perasaan kamu
Satu kaleng lagi mau dijual? Apa saya kurang membayar upah kamu?
Saya teh telat bangun.
Apa hubungannya telat bangun dengan susu dicampur dengan air?
Begini, Jan. Saya tuh baru meres satu can, mobil Gardarsa udah datang.
Jadi saya suruh tunggu, saya mau meres lagi satu can, kagak mungkin kan dia mau nunggu saya.
Jadi susu yang satu can tadi dicampur air supaya jadi dua can?
Iya, Kang Darsa. Soalnya begini, kalau saya setor satu can, jelas juragan bisa marah.
Terpaksa susunya tidak bisa dibawa ke pabrik, sebab bisa rusak susu-susu yang lainnya.
Ya mana mungkin susu udah dicampur kayak gini dipakai sama pabrik.
Sudah, bawa pulang sana. Minum sama kamu semuanya, biar sampai mencret.
mbak mbak tunggu abis itu
acara aku sangat berwhich hanyalah menggantung cuaca
Jalan kemari teh pasti kamu sedang mau bakar sampah.
Ada apa sih, Rip?
Kalau Sarip bakar rumah, Sarip bakal digebukin orang sekampung dong.
Kang Nanang mau ke mana sih?
Mau ke rumah si Boboy?
Emangnya ada bisnis apa dengan si Boboy?
Atau pura-pura mau ke rumah si Boboy.
Padahal nemuin si Teteh.
Kamu, Rip, bisa saja.
Saya teh disuruh Juragan Mansur.
Disuruh ke rumah si Boboy.
Suruh bantuin saya bersihkan kandang sapi.
Memangnya Pak Subur berhenti?
Kalau buat berhenti mah tidak, Rip.
Ini teh udah satu minggu.
Belum juga datang.
Janjinya mah 4 hari.
Aduh, ngurus sapi 20 ekor teh.
Bukan kerjaan anu gampang, Rip.
Nggak bisa keurus.
Pak Pur, selamat sore.
Selamat sore.
Bagaimana sapinya?
Sudah ada yang jadi inseminasinya?
Nang, hati-hati dengan makanannya.
Ya, belakangan ini.
Banyak sapi yang kena penyakit timpani.
Dan dalam waktu semalaman.
Wah, betul juga ya kata Kang Nanang.
Memang perlu perhatian, kebersihan.
Dan harus bisa memberi makan dengan campuran yang benar.
Supaya susunya bagus.

Golek semalam suntuk di rumah.
Pak Dokter. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak Pur.
Permisi. Ayo. Sip. Eh, Bang.
Dicampur dengan air, dengan.
Enak. Pak Pur mah bisa saja.
Hmm.
kalau gitu saya permisi dulu ya pak pur
susu jangan dicampur dengan air
Bener, Jo.